Nak, sesaat lagi kita akan umumkan siapakah nama-nama finalis Abang None Jakarta 2000.
Yang lolos menjadi 8 besar.
Baru saja tiba di tangan kita.
Kami sudah terima amplop hijau ini.
Mari kita hitung berapa.
Yang pasti ada 8 nama.
Nah, itu dia.
Besar ya. Oh, 8 besar berarti 16 nama.
Dilihat ini adalah wajah-wajah para finalis pada malam hari ini.
Sayangnya beberapa dari mereka akan kembali ke belakang panggung.
Dan 8 pasangan yang akan melanjutkan ke fase selanjutnya.
Amplop baru saja saya buka.
Dan telah disetujui oleh Ketua Tim Dewan Juri.
Dewan juri yang terhormat, inilah hasil keputusan Anda.
Di delapan besar finalis Abang None Jakarta 2000.
Saya akan bacakan yang pertama.
Jakarta Pusat, nomor 5, Syaif Alisha.
Selamat kepada Abang Syaif Alisha.
Kami ucapkan selamat kepada
Jakarta Timur nomor.
Selanjutnya yang masuk ke delapan besar final Malam Abang None Jakarta 2.
Kepulauan Seribu nomor 11.
Berhasil diraih oleh.
Kepulauan Seribu nomor 36.
None Zaida Jamila Heinrich.
Jagoan Anda sudah lolos ke 8 besar.
Masih ada lagi, kita lanjutkan.
Jakarta Selatan nomor 20.
Abam Firmansyah Raharjo.
Masih di 8 besar.
Persiapan untuk None.
Jakarta Selatan, nomor 20.
Jakarta Pusat, nomor 3.
Berikutnya diisi oleh.
Sarah Tavia Mukhni.
Masih lanjut lagi.
Siapkan kemeriahan Anda.
Selanjutnya adalah dari
Jakarta Utara nomor 1.
Di 8 besar.
Jakarta Utara. Nomor 24.
Dinda Putri Damarasri.
Jakarta Timur nomor 3.
Jakarta Barat, nomor 30.
None Prameswari Desfriadri Anjani.
Abang selanjutnya yang masuk ke 8 besar.
Tak lain dan tak bukan.
Kita sambut langsung saja.
Perwakilan dari wilayah.
Jakarta Selatan nomor 9.
Dua tempat tersisa.
Kepulauan Seribu. Nomor 4.
Nona Raisa Aleida Yasin.
Abang ke-8.
Yang masuk ke 8 besar.
Tinggal satu posisi lagi untuk Abang.
Siapakah dan dari wilayah manakah?
Makin tegang, senyumnya dipaksa makin lebar.
Kepulauan Seribu nomor 25, Rosiu Jordan Angelo Napitu. Dan satu tempat terakhir di delapan besar untuk None tahun ini diraih oleh Jakarta Pusat nomor 18, None Nafa Raisa Camila. Baik, hadirin dan juga pemirsa, ini dia delapan besar finalis Abang None Jakarta 2022. Selamat, selamat, selamat, selamat kepada delapan besar finalis Abang None Jakarta 2022.